Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi.
Tipikor Jakarta Senin ini akan
Mengkonfrontasi kesaksian mantan.
Anggota Komisi 2 DPR RI.
Miriam S. Haryani.
Dengan tiga penyidik KPK yang memeriksanya.
Ketiga penyidik KPK tersebut.
Yakni Novel Baswedan, Damanik, dan
Saat menjadi saksi di persidangan dugaan.
Kamis lalu, mantan anggota Komisi 2 DPR.
Dari Fraksi Hanura.
Ya, tenangkan diri dulu. Miriam S. Haryani mengaku tertekan.
Dengan sikap penyidik, sehingga.
Terpaksa membuat kesaksian palsu.
Dalam berita acara pemeriksaan.
Saat dicecar oleh majelis hakim,
Miriam sembari menangis mencabut seluruh
Keterangannya di berita acara pemeriksaan.
Kala diperiksa penyidik KPK.
Miriam menegaskan seluruh keterangan dalam
BAP tidak benar.
Ia menuding ada tekanan psikis dari
Tiga penyidik KPK yang memeriksanya.
Tapi ini disaksikan.
Oleh yang kuasa, Bu.
Sementara itu, penyidik senior Komisi.
Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Membantah kesaksian anggota Komisi 2 DPR.
Dari fraksi Hanura, Miriam S. Haryani.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Novel pun menyatakan.
Tidak gentar jika harus dikonfrontasi.
Nah, diperiksa itu 4 kali.
Masing-masing yang meriksa berbeda.
Ya, saya kira nanti kita lihat saja.
Tidak pada posisi untuk jelaskan itu sekarang.
Ya, terima kasih ya.
Pernyataan Miriam Haryani yang mengatakan.
Bahwa ia ditekan oleh penyidik KPK.
Akan ditindaklanjuti jaksa.
Jaksa menilai pernyataan saksi tidak logis.
Karena KPK memiliki standar operasional.
Dalam setiap proses penyidikan.
Konfrontir itu maksudnya verbalisan.
Jadi tiga penyidik yang disebutkan.
Sama Bu Yani tadi.
Akan kita hadirkan hari Senin.
Jika perlu kita akan.
Melihat rekaman atas pemeriksaannya.
Bahkan KPK juga selalu merekam.
Setiap pernyataan dan jawaban pihak.
Yang dimintai keterangan dalam penyidikan.
Arif Hifzul, CNN Indonesia.